Penangkapan pertama dilakukan Densus 88 terhadap pemilik toko senapan YP.
Yang disergap saat mengendarai sepeda motor di sekitar rumahnya pada Selasa pagi.
Di saat hampir bersamaan, tim Densus 88 juga menangkap EP di Desa Ngeper dan YT.
Di sekitar pasar Kecamatan Kasiman, Bojonegoro.
Warga sekitar mengakui jika terduga teroris YP dikenal sebagai pribadi tertutup dan pendiam.
Terus itu yang di yayasan itu apa isinya, Pak? Jualan apa?
Itu tadi yang diambil dari Polda itu senjata-senjata apa itu?
Tim Densus 88 anti teror juga menangkap dua terduga teroris warga desa Tambak Tejo.
Kecamatan Gurah, Kabupaten Kediri.
Kedua terduga teroris tersebut seorang laki-laki dan perempuan.
Ditangkap Selasa siang saat akan keluar dari rumah.
Kepala Desa Gurah mengaku terkejut.
Dengan penangkapan S karena selama ini dikenal ramah dan dermawan.
S mempunyai usaha catering di rumahnya dan sering mengadakan kegiatan sosial kepada warga sekitar.
Tadi ditangkap sekitar jam 2 siang ketika beliau mengendarai mobil.
Disetirin oleh putranya.
Namun putranya tidak ikut serta dibawa oleh kepolisian.
Sebelumnya pada Senin kemarin,
Tim Densus 88 anti teror juga menangkap seorang warga Surabaya berinisial ZA.
Di kawasan Tanjung Sari.
Yang diduga terlibat dalam jaringan terorisme.
Menurut warga, saat penggeledahan di rumah ZA,
Petugas membawa barang bukti seperti senjata tajam dan sejumlah barang.
Yang dimasukkan ke dalam karung.
Za juga jarang bersosialisasi dengan tetangga sekitar.
Penangkapan terduga teroris di sejumlah lokasi berbeda di Jawa Timur ini.
Dibenarkan oleh Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Kombes Pol Gatot Replihan.
Untuk yang di daerah Surabaya.
Teman-teman Densus mengamankan dua orang.
Dan di daerah Malang juga mengamankan dua orang terduga teroris.
Begitu juga yang di Bojonegoro.
Di Bojonegoro diamankan 4 orang terduga teroris.
Dan semuanya masih dalam pengembangan.
Daripada teman-teman Densus 88.
Hingga saat ini total ada 20 orang terduga teroris.
Yang sudah ditangkap oleh Densus 88 Mabes Polri.
Di wilayah Jawa Timur.
Dan langsung dibawa ke Mabes Polri untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.